Bosan dengan wisata pantai saat berkunjung ke Kota Denpasar?
Dalam segmen Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda ke Desa Budaya Kertalangu.
Yang bisa menjadi alternatif menghabiskan libur akhir pekan yang menyenangkan.
Berada di wilayah Kesiman Jalan Bypass Ngurah Rai Bali.
Desa budaya ini tak hanya sebagai tujuan rekreasi.
Juga menawarkan alam persawahan sebagai daya tarik utama.
Lokasi ini juga menyediakan jalur jogging, kolam renang,
Dan juga terdapat sebuah monumen perdamaian berbentuk gong.
Bergambar bendera negara-negara di dunia.
Menurut Kepala Subak sekaligus pemandu wisata di Desa Budaya Kertalangu,
Keberadaan desa budaya sudah ada sejak 2008.
Dengan mempertahankan lahan sawah aktif di tengah kota.
Namun di tengah persaingan wisata yang cukup tinggi,
Desa Budaya Kertalangu kemudian melebarkan fungsinya.
Sebagai desa budaya sekaligus edukasi yang dikenal dengan Tebe Majalangu.
ada beberapa konsep yang ditawarkan dalam edukasi budaya kertalangu
Kepala desa kami yang sekarang ini membangkitkan lagi.
Untuk membangkitkan itu dibuatlah Tebe Majalangu ini.
Waktu Desa Budaya Kertalangu, Tebo Majalangu belum ada.
Nah, kemudian dia redup, untuk bangkit kembali dibuat Tebe Majalangu.
Jadi nama Majalangu itu diambil dari nama sebuah kerajaan yang dulu pernah berkuasa di sini.
Ada beberapa konsep yang ditawarkan dalam edukasi budaya pertanian.

Seperti pengenalan subak, sebuah metode pengairan sawah secara tradisional.
Membajak sawah oleh petani, hingga cara bertanam padi secara tradisional.
Ini adalah pelajaran yang tidak pernah kita dapatkan di kelas.
Tapi kita dapatkan langsung di alam.
Yakni kita belajar menanam padi seperti ini.
Oke, Dek, siap, Dek. Mau nanam padi?
Ayo. Yo, silakan ya.
Silakan mulai dari sebelah kiri. Dua tanjakan.
Konsep yang dipadukan dengan praktek langsung di alam ini disambut antusias para pengunjung.
Menurut saya yang paling menarik itu cara petaninya nanam padi.
Karena kita bisa lihat dan berterima kasih cara petani menanam padi untuk kita.
Supaya kita bisa makan nasi yang bahan pokok untuk kita.
Saya senang dan saya bisa belajar banyak hal tentang tanaman-tanaman.
Dan saya bisa melihat perlengkapan-perlengkapan yang bisa dipakai untuk merawat tanaman-tanaman.
Usai menikmati pemandangan lahan persawahan, pengunjung dapat mencoba menikmati kuliner di sekitar lokasi Desa Budaya Kertalangu.
Salah satunya adalah warung nasi tekor Bali yang dibuat bernuansa pedesaan tempo dulu.
Warung ini menawarkan menu nasi campur ala Bali dengan lauk ayam, kambing, atau cumi.
Satu paket nasi dibanderol seharga Rp25.000 dipadukan dengan kuah sayur gedebok pisang atau ares.
Penyajian masakan yang unik di sini adalah dengan tekor atau daun berbentuk seperti ini.
Dan dari menu makanan campur ayam ini yang menarik bagi saya ini adalah telur gorengnya ini.
Keberadaan Desa Budaya Kertalangu Denpasar mengingatkan kembali kepada pengunjung pentingnya menjaga lahan pertanian hijau.
Sekaligus warisan budaya pertanian agar tetap eksis dan dapat dinikmati generasi mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.